Wacana pemerintah menghapus bahan bakar minyak jenis premium di Jakarta.
Rencananya pemerintah hanya akan menyediakan bahan bakar jenis.
Pertalite dan Pertamax yang harganya lebih mahal dari premium.
Sejumlah warga merasa keberatan dengan rencana dihapusnya BBM jenis premium.
Sejumlah warga mengaku keberatan karena penghapusan BBM jenis premium.
Akan menambah beban ekonomi.
Saat ini, harga 1 liter premium sebesar Rp6.550.
Sedangkan harga Pertamax mencapai Rp7.350 per liternya.
Serba salah ya? Iya. Oh. Nah, kalau kita sih ya biasa Pertamax gitu ya. Ah. Ya kalau yang biasa motor di bawah tahun 2011 kan biasa premium, kesian juga di Pertamax. Baiknya jangan dihapus ya, karena harganya lebih murah. Ah. Iya. Kan.

Lebih murah dia dikit kan. Orang-orang kelas bawah kan pakainya premium. Kalau
Untuk kalangan bawah sih sebenarnya mungkin ada yang beberapa orang keberatan.
Cuma kalau saya sih ya ngikutin kebijakan pemerintah.
Cuman ya paling kita beralih ke ini apa Pertalite kalau enggak.
Kalau dihapuskan, ya nggak setuju juga sih, Mas.
Nggak setuju ya Mas ya?
Penghapusan bahan bakar minyak jenis premium memang masih berupa wacana.
Banyak masyarakat yang belum mengetahui wacana tersebut.
F. Rizal, Jakarta.
Ada pihak yang keberatan akan wacana penghapusan BBM premium.
Lantas bagaimana tanggapan dari pengusaha SPBU?
Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Ketua Himpunan Wiraswasta Nasional Minyak dan Gas Bumi atau Hiswana.
Ada Pak Eri Purnomo.
Halo Pak Eri, selamat sore.
Pak Eri, selamat sore.
Anda bisa mendengar saya?
Ingin mengetahui seperti apa respon yang
Dilakukan ataupun juga respon dari para pengusaha terkait dengan wacana pemerintah yang akan menghentikan lagi untuk salah satu produk BBM, yaitu premium?
Setuju atau tidak setuju?
Baik, tampaknya kami mengalami kendala teknis. Jadi ini kan berdasarkan Undang-Undang Migas nomor 22 2001. Pemerintah itu
Wajib atau mandatori menyediakan BBM jenis tertentu, yaitu yang disubsidi untuk golongan masyarakat.
Nah, ini kan menjadi satu hal yang harus dilaksanakan oleh pemerintah melalui badan usaha yaitu Pertamina.
Jadi penghapusan BBM ini harus melalui perintah undang-undang juga tentunya, atau paling tidak setingkat undang-undang.
Nah, di lapangan itu kan ada jenis solar yang disubsidi dan premium yang disubsidi.
Saat ini premium sudah tidak disubsidi, kan begitu.
Tapi solar masih disubsidi.
Nah, apakah premium ini bisa segera digantikan jenis lain?
Kalau memang pemerintah dalam ini melalui Pertamina siap untuk melakukan itu, ya bisa dijalankan.
Tapi kalau tidak siap, nanti kan akan timbul masalah di lapangan, yaitu masyarakat masih membutuhkan jenis BBM tersebut.
Baik, kalau menurut pengusaha sendiri seperti apa?
Apakah ini akan menimbulkan kerugian dalam
Bisnis yang Anda dan teman-teman lakukan?
Ya, jadi kalau secara bisnis, bila kita menyediakan tambahan jenis BBM, karena di SPBU itu kan sekarang sudah ada 5 jenis BBM ya.
Solar bersubsidi, solar non subsidi, premium, Pertalite, sama Pertamax, Oktan 92.
Nah, ini kan handlingnya jadi ongkos.
Kemudian investasinya harus bertambah.
Meskipun di cover dengan.
Tambahan margin yang lebih baik dibanding BBM premium.
Tapi tetap ongkos ini kan belum balik investasinya.
Nah, ini yang harus dipertimbangkan.
Dan bagaimana masih sebagian besar masyarakat mencari BBM yang lebih murah.
Dalam hal ini adalah premium yang beroktan.
Nah, ini yang harus senantiasa dijadikan acuan bagi Pertamina untuk bagaimana ketersediaan dan pendistribusian BBM itu sampai ke masyarakat.
Tidak hanya di level depot.
Harus sampai ke masyarakat.
Karena ada beberapa wilayah.
Penyaluran BBM-nya yang oktan 90 dengan merek Pertalite ini belum lancar pendistribusian dan penyediaan.
Terima kasih Pak Eri Purnomo, Ketua Hiswana Migas.
Tadi sudah bergabung bersama kami.
Jadi tampaknya masih membutuhkan waktu ketika pemerintah akhirnya benar-benar akan memutus distribusi dari premium.